ada berapa pertanyaan
semua terkait kejadian tanggal tujuh agustus
ada yang mengarahkan
Tadi berapa? Jumlah.
Semua 156 dan semuanya kita periksa.
banyak ditanyakan apa tadi secara umum
Semua terkait kejadian tanggal 7 Agustus tersebut. Ada yang mengarah.
Dari sekian. Kita tunggu nanti. 156 siswa soalnya. Anggota belum pulang ya dari tadi pagi soalnya. Bahan yang ditanyakan apa dan secara umum dan? Semua, pokoknya kejadian tanggal 7. Kejadian tanggal 7 itu kita periksa.
Baik yang melihat, menyaksikan.
Dan ini kan anak.
Dan ini kan anak kecil dan ada perlakuan khusus untuk.
Tetap orang tua.
Orang tua harus dampingi.
Jadi tetap fokus pertama kita yang kita tanyakan itu kepada orang tuanya.
Nanti biar orang tuanya menanyakan kepada anaknya.